Dulu waktu saya SMA kelas 2.
Saya pernah dikeroyok.
Pada waktu itu.
Saya ditonjok habis-habisan sampai luka parah.
Pada akhirnya saya masuk rumah sakit.
dan mendapatkan lima belas jahitan
Jahitan. Astagfirullahaladzim.
Pelaku pengeroyokan anak pengusaha Bogor.
Dan Bapak tahu apa?
Sayang, kamu mau ke mana?
Cuma mau ke toilet kok.
Oh ya udah, Mama bantuin ya.
Mama bantuin sampai depan.
Oh, Papa katanya pergi ketemu Al.
Iya, tapi mama nggak tahu dia mau ngapain.
Mama juga heran tiba-tiba dia pergi.
Oke Bu, saya pamit dulu ya.
Saya mau urus persiapan untuk acara Rena besok.
Sekali lagi terima kasih banyak ya Bu ya.
Dan saya minta tolong semoga kasih yang terbaik untuk anak saya.
Pasti, Bu. Permisi ya, Bu, ya.
Aku harus hubungin Mas Nino sekarang.
No, Mama mau siapin makan siang dulu ya.
Ya, minum tehnya.
Dixon, answer the call.
Bikin acara untuk Rena tanpa izin sama aku?
Aku sama Mas Al itu udah punya rencana untuk Reina.
Tadi aku ketemu sama party plannernya Rena.
Dan kebetulan kamu juga pakai party planner yang sama.
Kalau bikin acara kayak gitu tanpa minta izin sama aku?
Apa aku salah?
Merayakan ulang tahun anak aku sendiri, Andin.
Udah lah mas, aku tuh gak mau debat masalah kayak gini lagi ya.
Lama-lama kesabaran aku bisa habis loh.
Reina di hari ulang tahunnya itu bareng sama keluarganya.
Aku tahu Rena ulang tahun tanggal 27 November.
Tapi aku tidak ngerayain di tanggal itu, Andin.
Karena aku tahu dia juga punya keluarga, punya kamu.
Biar dia bisa ngerayain bersama kalian, keluarga dia juga.
Aku bikin ulang tahun Rena itu di tanggal 28, di hari besoknya.
Apa itu masih salah juga di mata kamu?
Aduh, kamu ini benar-benar ya.
Kamu sekarang berasa seperti korban.
Wajar dong kalau misalnya reaksi aku seperti ini, Mas.
Sikap aku seperti ini sama kamu.
Dengan masa lalu yang sudah kamu buat seperti itu sama keluarga aku.
Udah dulu ya.
Sebentar, aku mau tanya sesuatu sama kamu.
Kenapa Al telepon papa aku dan ajak ketemuan?
Apa ini masalah Rena?
Mas Al ngajak Pak Chandra ketemu.
Ya tanya sama Mas Al aja.
Itu kan urusan Mas Al.
Mas Al ketemu sama papanya Mas Nino.
Kayak tadi Mas Al bilang mau ketemu dengan wartawan.
Tapi kok malah ketemu sama Papa Chandra?
Saya ingin berterima kasih karena Om Chandra sudah bisa menyempatkan waktunya untuk datang ke sini.
Ya.
Tidak ada masalah.
Apa yang bisa Om bantu?
Jadi gini, Om.
Saya itu cuma ingin tahu.
Kejadian yang menimpa.
Om Irfan dan mendiang Mama Sofia.

Ketika mereka kecelakaan.
Om Chandra sendiri yang menolong mereka.
Iya, itu benar.
Tidak ada orang lain.
Ingin tahu rangkaian.
Kejadiannya itu seperti apa?
Supaya lebih jelasnya.
Kalau memang nggak keberatan.
Bisa cerita sedikit nggak, Om, ke saya?
Om gak keberatan.
Gak ada masalah buat Om.
Kondisi Om Irfan pada saat itu gimana, Om?
Irfan mengalami luka.
Tapi nggak parah.
Dia masih dalam keadaan sadar.
Bilang ke Om Chandra siapa.
Pelaku yang menabrak.
Apa kamu sempat lihat pelaku tabrak lari tadi?
Kalau kamu lihat.
Dan kamu tahu.
Biar orang itu segera ditangkap.
Nggak perlu, Pak.
Kenapa nggak perlu?
Bapak nggak ngerti.
Kenapa kamu bilang percuma?
Jadi gini, Pak.
Dulu waktu saya SMA kelas 2.
Saya pernah dikeroyok.
Pada waktu itu.
Saya ditonjok habis-habisan sampai luka parah.
Pada akhirnya saya masuk rumah sakit.
dan mendapatkan lima belas jahitan
Pelaku pengeroyokan anak pengusaha Bogor.
Dan Bapak tahu apa selanjutnya?
Anak itu bebas.
Dan dia baik-baik saja di luar sana.
Dengan gampangnya dia bisa pindah sekolah.
Saya rasa sekarang pun akan sama.
Saya akan cari cara sendiri.
Untuk mencari keadilan.
Kenapa Om Irfan?
Berkata seperti itu?
Apa Om Irfan?
Sadar kalau papa yang ada di mobil.
Gimana? Ada lagi yang kamu mau
Cukup dulu.
Cuma nanti kalau misalkan ada yang mau saya tanyakan.
Maaf kalau saya butuh waktu Om Chandra lagi.
Om selalu bersedia buat kamu.
Terima kasih banyak.
Besok Rena ulang tahun ya?
Kalau kamu sama Andin mengizinkan.
Om mau ngucapin selamat ulang tahun ke Rena.
Karena selama ini.
Om gak pernah ngucapin selamat ulang tahun.
Apa pun yang terjadi di masa lalu.
Besok saya rencana memang mau membuat pesta ulang tahun di sekolahnya Rena.
Om Chandra bisa datang.
Atau bisa mampir ke rumah nanti.
Terima kasih ya.
Kalau gitu Om permisi dulu ya.
Om masih banyak kegiatan lain.
Terima kasih banyak, Om.
Maaf saya mengganggu waktu.
Sampai jumpa.